Kang Akum mah gak usah khawatir.
Febri mah anak baik.
Belum ngerti pacar pacaran, Kang.
Itu yang saya takutkan, Kos.
Pebri itu masih kecil.
Mudah termakan rayuan.
udah termakan rayuan
udah termakan rayuan
udah termakan rayuan
udah termakan rayuan
udah termakan rayuan
ini yang barang
Lama sekali ya, kan pakai mesin.
Doi, si Aceng itu banyak sekali rahasianya ya.
Banyak atuh Kang Dadang.
Ya nggak tahu.
Ya kan rahasia, Kang Dadang.
Yang tahu cuma Aceng.
Saya harus ketemu Dede cantik.
Kok bengong?
Jangan sedih terus.
Mendingan kita keluar yuk.
Cari udara segar.
Emak mau di sini aja.
Atau kita mau ke rumah Mak Encin?
Kang Akum mah gak usah khawatir.
Febri mah anak baik.
Belum ngerti pacar pacaran, Kang.
Itu yang saya takutkan, Kos.
pebri tuh masih kecil
udah termakan rayuan
kenapa sih dede
ya udah kecil
Kenapa saya jadi begini?
Kenapa saya tidak sekuat kamu?
Kamu bisa dagang cilok sambil senyum senyum terus.
Seperti tidak ada masalah.
Padahal istri kamu lari ke rumah ibunya.
Tapi kamu tenang saja.
Tidak ada masalahnya gitu.
Padahal masalahnya banyak.
Kalau diibaratkan kamu itu seperti bebek.
Kenapa bisa begitu sih?
Kalau nahkodanya gundah, semua penumpangnya takut.
Pada lompat ke laut.
Itu yang hilang dari saya, Kos.
Eros.
Jangan.
saltannya cuma deliet saja

Deh, kita keluar.
Cucu kesayangan Abah.
Pasti sudah haus.
Abah jangan bilangnya ke bapak.
Kalau Febri kabur ke sini.
Kalau bapak kamu nelpon.
Bapak kamu ke sini.
Bilang aja Febri nggak ada di sini.
Kalau Abah yang bilang.
Pasti Bapak percaya.
Nanti Abah bilang begitu.